Baik, tadi terhenti di Mbak Irma menjawab apa yang tadi Mbak dikatakan bahwa ketidakadilan kubu yang sebelah seolah-olah cepat sekali proses hukumnya.
Sementara kubunya teman-teman yang mungkin terafiliasi dengan Pak Jokowi agak-agak lama atau bahkan dipertanyakan sudah sampai di mana kasus hukumnya, kira-kira begitu ya Mbak Adi?
Ini isunya ketidakadilan, Mbak Irma, bagaimana menjawabnya?
Iya, kalau bicara soal ketidakadilan menurut saya itu nggak benar juga. Kenapa?
Karena kan ini proses hukumnya ini kan berdasarkan dasar dasar hukum yang jelas.
Kalau memang faktanya memang ada, kemudian buktinya lengkap, ya memang cepat.
Tapi kalau faktanya tidak ada, buktinya juga lemah, ya jelas nggak lama kan gitu. Jadi jangan dibolak-balik juga.
Seperti saya ingin sampaikan begini, waktu Pak Prabowo, waktu di zaman Pak SBY, sahabat saya Ferry Juliantono itu menurunkan demo, menurunkan foto SBY JK, ditahan loh.
Apakah itu kemudian kita katakan bahwa Pak SBY
Zalim? Padahal dia hanya menurunkan foto loh. Kan tidak begitu. Kenapa? Karena itu lambang negara.
Ya kan? Kami paham itu. Tapi menurut teman-teman saya dan kami ketika kami turun di hari itu zalim.
Tapi kan ini persepsi. Nah, sama seperti yang Mbak Andi bilang tadi.
Jangan juga kemudian kita dikatakan bahwa apa namanya tajam ke bawah tumpul ke atas. Yang mana yang tajam ke bawah tumpul ke atas?
Kasus Ratna Sarumpaet itu berbahaya, sangat berbahaya. Kalau saja itu tidak ketahuan, akan terjadi konflik horizontal yang sangat berbahaya di bawah.
Saya sebagai jurubicara Pak Jokowi Maruf bisa digebukin saya di dapil saya dengan orang-orang mereka, dengan orang-orang pendukung Jokowi, apa namanya, Prabowo Sandi.
Kalau saya turun di dapil saya, kalau saja itu tidak terbukti. Nah, ini kan hal-hal seperti ini yang sebenarnya harus dilihat secara jernih.
Nggak bisa juga bilang bahwa fakta fakta yang memang sudah diterima oleh aparat hukum itu kemudian dikatakan bahwa oh ini cepat, ini lambat loh.
Karena memang buktinya jelas kok. Nah, kalau yang di tempat kami buktinya nggak jelas, ya memang nggak bisa diproses.
Seperti kasus misalnya begini. Bukan karena kedekatan dengan penguasa. Oh, no,
Kalau dibaca memang betul ada penyebutan nama.
Penyebutan apa namanya partai politik.
Tapi kalau dibaca dari awal sampai akhir secara jelas, nggak ada di situ penghinaan.
Karena dia bilang, loh kalau ada orang Islam yang datang ke tempat kita, maka kita sediakan tempat ininya, tempat sholatnya, beri dia makan, dan kita sediakan tempat tinggal dengan baik.
Tapi nah, kalau dia datang ke tempat kita mau bunuh kita, ya kita bunuh duluan.
Nah kan gitu.
Nah, artinya ini kan sebenarnya hanya.
Hanya persepsi dari masyarakat aja bahwa Victor mau ngebunuh orang, kan bukan begitu.
Nah, ini kan yang terus digoreng berkali-kali.
Terus dijadikan isu ya untuk mengatakan bahwa ada ketidakadilan di situ.
Loh, yang mana yang mau diproses?
Gitu untuk kasus Victor. Pernyataan.
Nah, kalau untuk soal Boyolali.
Beberapa kasus tadi yang Bang Andi sampaikan tadi.
Sontel Boyolali saya nggak pernah tahu ada kata-kata si apa namanya yang.
Itu saya nggak pernah tahu.
Memang ada itu Mbak Irma?
ya tapi saya tidak pernah tahu
Saya tidak pernah tahu.
Tidak usah dikomentari, dia nggak tahu.
Saya tidak tahu.
Bener loh, Mbak.
Tapi yang perlu diingat, dia mengatakan itu proses saja.
Kita lihat prosesnya seperti apa.
Tapi Pak Prabowo sendiri mengatakan, menghina masyarakat Boyolali.
Jelas dong masyarakat Boyolali marah.
Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.